Tapi ia menelantarkan kalian.
Dalam masa kesulitan.
Apa kalian masih percaya dengan Siliwangi?
Dia adalah penguasa yang
Saatnya kalian melawan Siliwangi. Hentikan fitnah-fitnah.

Mantra apa, Nyai, atuh?
Namanya teh mantra pemanggil.
Nah, kalau Aki mau panggil Nyai.
Atau Aki mau ada butuh.
Perlu sama Nyai.
Pakai ilmu pemanggil.
Tapi harus diikutin dengan benar ya.
Kalau tidak nanti bisa bikin celaka.
Loba pisan persyaratanana.
Datang atuh datang.
Dari delapan penjuru.
Datang, datang, datang.
Tah gitu amin cara.
harus pake matahari
Nya atuh.
Datang atuh datang.
Bagaimana salah di dinya atuh. Ya.
Kalau manggil Nyai teh mantranya yang lengkap atuh.
Belum lengkap mantranya, gerakannya udah habis. Atau Nyai jatuh dari langit.

Atuh da Nyai mah ahlina ahli teh.
Semua ini kita.
Mana kan semua sawah-sawah kita kekeringan semua.
Ada apa di sana?
Kami semua telah gagal panen di sana.
Padahal baru kemarin Kisanak, sawah kita panen berlimpah.
Jagat Dewa Batara.
di seluruh dunia
Ada apa dengan kalian?
Kenapa kalian mengeluh?
Kalian ingin sawah kalian kembali subur?

Iya, dia adalah Prabu Siliwangi.
Yang menyamar sebagai rakyat jelata.
Dia adalah seorang penguasa.
Selama ini kalian banggakan.
Tapi ia menelantarkan kalian.
Dalam masa kesulitan.
Apa kalian masih percaya dengan Siliwangi?
Dia adalah penguasa yang zolim.